Itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin bisa disebutin pejabat dan menteri yang datang di dalam. Baik, saya jawab, tapi nanti kalau ada yang kurang akan ditambahkan oleh juru bicara pemerintah provinsi.
Tadi di dalam kami bertemu di antaranya dengan Pak Menko Muhajir, dengan Pak Menteri Erick Thohir, dengan Pak Menteri Teten, Pak Mensesneg Profesor Pratikno.
Ketua PSSI Pak Muhammad Iriawan, kemudian ada Anindya Bakrie, kemudian ada Wali Kota Tangerang Bapak Zaki.
Mungkin itu beberapa, mohon maaf kalau ada yang terlewat begitu karena sebagian datang dengan masker, jadi saya tidak bisa mengidentifikasi dengan tepat wajahnya. Terima kasih.
Baik, itulah konferensi pers yang digelar oleh kerabat dari Ridwan Kamil, yaitu juru bicara keluarga LP Nazmuzaman.
Yang mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang telah membantu dalam proses pencarian.
Hingga ke proses pemulangan jenazah Eril ke Indonesia, termasuk dalam proses pemakaman yang akan digelar esok hari di Bandung, Jawa Barat.